Karena gue yakin banget Rifki pasti bakal makin kuat kalau lo ada di samping dia.
Lo harus tenang ya.
Lo gak boleh sedih terus kayak gini.
Kalau lo terus-terusan kayak gini.
Yang ada nanti Om Roy juga bakal lebih sedih, Pak.
Biar bisa dampingi Rifki.
Dan Om Roy yang lagi hancur banget hatinya, Pak.
Atau mau gue aja yang hubungin dia?
Biar gue aja yang hubungin Michelle.
Udah jam segini juga, Pak.
Ya udah, kalau gitu kita harus samperin Michelle.
Yaudah, sekarang kalian berdua samperin Michelle.
Biar gue sama Nadif yang temenin Om Roy di sini.
Dan pantau kondisi Rifki.
Sebentar Om telepon dulu ya.
Mas, Mas, Rifki kenapa?
Rifki kecelakaan.
Ya ampun. Ya.
mas rifqi kecelakaan mila
ya ampun rifqi
Kondisinya sekarang mengkhawatirkan.
kondisinya sekarang mengkhawatirkan
Sekarang lagi ditangani di IGD.
Kamu tenang ya, Mas ya.
Aku yakin Rifki pasti akan baik-baik aja.
Kita berdoa untuk Rifki ya, Mas ya.
Sekarang kamu ada di rumah sakit mana?
Rumah Sakit Permata.
rumah sakit bermata
Aku ada di depan IGD.
Ya udah aku ke sana sekarang ya, Mas.
Semoga Rifki baik-baik aja.
Lindungilah Rifki ya Allah.
Halo semuanya, selamat malam.
Nah, jadi kalau gue bisa lihat nih.
Di luar sana tuh mendung dan berangin.
Tapi hujannya nggak kunjung datang.
Nah, kayaknya enak deh.
Kalau malam ini gue nyanyiin lagu galau.
Gimana, pada setuju gak?
Masih jelas teringat.
Pelukanmu yang hangat.
Semua tak mungkin menghilang.
Kini hanya kenangan.
Yang telah kau tinggalkan.
Tak tersisa waktu bersama.
Mengapa masih ada?
Sisa rasa di dada.
Di saat kau pergi.
bahwa dia kayak apa
Pak Farel?
Makasih ya semuanya.
Rifki, Rifki kenapa?
Tadi gue mau ketemu sama dia, cuman dia gak datang sih.
Gak mungkin lo gak usah nge-prank gue deh, Fa.
Lo pernah nge-prank gue soalnya di camping, lo inget gak?
Gue tau nih pasti akal-akalannya Rifki biar gue gak marah kan.
Gara-gara nungguin dia kelamaan.
Kali ini gue beneran.
Rifki beneran kecelakaan.
Sekarang dia di IGD Rumah Sakit Permata.
Di sana ada Om Roy, Davin sama.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Kita juga gak bercanda.
Kita dari tadi teleponin lo, tapi lo gak angkat.
Akhirnya kita ke sini.
Karena kita tahu kalau lo lagi manggung.
Rifki dipindahin ke ICU.
Kita buru-buru ke sana.